Informasi terkini kita sapa jurnalis Kompas TV Rio Yohanes di Kabupaten Tanah Datar.
Dan Muhammad Rizky di Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Terlebih dulu kita sapa Rio Yohanes di Kabupaten Tanah Datar.
Seperti apa perkembangan terkini pencarian korban, Rio?
Ya, Gita dan juga saudara, memasuki hari ketujuh pencarian.
Ini tim gabungan sudah menyebar ke 9 sektor yang sudah disepakati pada rapat koordinasi tadi malam.
Dan pada siang ini hingga pukul 11.28 WIB ini pencarian masih nihil.
Dan juga dalam hal ini besar dari Kabupaten Tanah Datar.
Padang itu juga berkoordinasi dengan SAR di perbatasan Riau untuk membantu melakukan pencarian korban.
Yang juga hanyut sampai ke Provinsi Riau.
Hal ini merujuk kepada ditemukannya 3 orang korban di daerah Kabupaten Sijunjung
Kemudian untuk kondisi korban di pengungsian seperti apa, Rio?
Apa yang paling mereka butuhkan saat ini?
Ya, kita untuk korban di pengungsian sendiri pada siang hari ini banyak dari antara mereka.
Yang kembali ke rumah masing-masing untuk melakukan pembersihan rumah dari sisa material banjir lahar hujan.
Dan kepada malam harinya mereka kembali lagi ke pengungsian.
Dan untuk saat ini yang sangat dibutuhkan oleh warga adalah selain kebutuhan air bersih.
Itu adalah kebutuhan akan pakaian ganti.
Karena banyak di antara mereka yang terdampak bencana ini.
Menyelamatkan diri hanya dengan berbekal baju yang nempel di badan.
Sehingga mereka sangat saat ini butuh pakaian ganti dan juga pakaian untuk dan perlengkapan untuk bayi.
Kalau untuk skema pembagian pakaian seperti apa, Rio?
Kan kita tahu bahwa ada dipisah ya, ada yang untuk pria, anak-anak, dan juga untuk wanita.
Mereka bebas untuk memilih atau dipilihkan oleh tim relawan, Rio?
Ya, untuk skema pembagiannya ini mereka bebas memilih nantinya.
Pembagian akan berdasarkan data dari kantor wali nagari.
Karena mereka mayoritas para pengungsi ini mengungsi di kantor wali nagari yang tersebar di 6 kecamatan.
Nah, berdasarkan data ini, nantinya tim dari BPBD akan membagikan kebutuhan pakaian.
Sesuai dengan permintaan yang ada di nagari tersebut.
Dan untuk pemilihannya mereka bebas memilih pakaian yang diinginkan.
Diakui oleh BPBD untuk kebutuhan pakaian sendiri, untuk memenuhi kebutuhan pakaian dari 2.300 lebih pengungsi ini.
Saat ini BPBD masih merasa kekurangan akan ketersediaan pakaian, bantuan pakaian jadi bersih yang ada demikian.
Rio, untuk pembersihan rumah warga dan jalan utama seperti apa?
Kita tahu tadi Anda bilang kalau siang hari begitu ya warga kembali ke rumah untuk membersihkan rumah mereka.
Dan kemudian malam hari mereka akan kembali ke pengungsian.
Apakah seluruh warga seperti itu atau bagaimana, Rio?
Ya, hampir mayoritas dari warga yang mengungsi itu melakukan hal tersebut, namun tidak bisa melakukan pembersihan secara maksimal.
Karena banyaknya material bebatuan yang ikut terbawa saat banjir lahar hujan menerjang.
Karena untuk pembersihannya secara maksimal memang dibutuhkan alat berat serta alat semprotan air.
Seperti mobil pemadam, dan sejauh ini dari Dinas Pemadam.
Kabupaten Tanah Datar itu sudah menurunkan dua mobil pemadam, dibantu dengan dua mobil pemadam dari Kota Solok.
Dan satu mobil pemadam dari Kota Sawalunto, sehingga totalnya ada 5 mobil.
Ini melakukan pembersihan secara estafet dan saat ini pembersihan dilakukan di Simpang Manunggal dan daerah Kajai.
Sehingganya dan ditargetkan di dua daerah ini akan selesai pada hari ini sehingga agar mobil pemadam ini.
Bisa melanjutkan estafetnya ke daerah lain yang terdampak. Dan untuk memaksimalkan.
Damkar juga meminta bantuan dari pemerintah Kota Padang dan pemerintah Kabupaten Pesisir Selatan.
Untuk membantu mereka dengan menyediakan mobil pemadam.
Guna membersihkan material sisa banjir di daerah pemukiman.
Dan sejauh ini pembersihan masih terus berlangsung dan belum maksimal demikian, Gita.
Rio mau memastikan ini berarti yang untuk membersih tim yang untuk membersihkan jalan utama adalah
Dibantu oleh sejumlah pihak, begitu ya Rio ya?
Ya, untuk pembersihan memang dibantu oleh tim dari pemadam dan juga dari relawan.
Banyak sekali relawan yang tidak berganti berdatangan di sini kita.
Dan untuk dari SAR sendiri juga dari tadi pagi saya melihat ada beberapa personil dari SAR.
Yang membantu melakukan pencarian di Kabupaten Agam.
Pagi ini mereka sudah datang di Kabupaten Tanah Datar untuk melakukan proses pencarian.
Mengingat di Kabupaten Tanah Datar sesuai data, di Kabupaten Agam maksud saya sesuai data kan.
Menyisakan satu orang korban yang masih dalam pencarian.
Sementara di Kabupaten Tanah Datar ini misalkan 13 orang yang masih dalam proses pencarian.
Kemudian rencana relokasi bagi warga yang rumahnya rusak berat seperti apa, Rio?
Ya, sejauh ini masih sebatas pendataan dari Kabupaten.
Pemerintah Kabupaten Tanah Datar sudah melakukan pendataan.
Dan mereka merencanakan hanya akan merelokasi warga-warga yang rumahnya memang mengalami rusak berat.
Dan berjarak sangat dekat dengan bibir sungai.
Sehingga dari pendataan yang ada sejauh ini baru 300 KK yang terdata yang harus direlokasi ke tempat yang lebih aman.
Dan untuk itu memang pemerintah Kabupaten Tanah Datar merencanakan tidak akan melakukannya secara terpusat.
Tapi melakukannya sesuai dengan koordinasi bersama ninik mama dari para korban ini.
Mengingat Nini Mamak kan memiliki kewenangan untuk mengelola tanah ulai.
Keluarga mereka yang terdampak ini bisa ditempatkan sesuai dengan keinginan mereka.
Terima kasih Rio atas laporan Anda dari Tanah Datar.
Tapi kita akan beralih dulu untuk mengetahui kondisi terkini di Kabupaten Agam, Sumatera Barat.
Kita tanyakan langsung pada jurnalis Kompas TV Muhammad Rizky di sana.
Hingga siang hari ini bagaimana proses pencarian para korban?
Apakah radius pencarian diperluas?
Dan apa kendalanya, Rizky?
Proses pencarian korban hilang di Kabupaten Agam, Sumatera Barat masih terus dilakukan.
Saat ini radius pencarian korban hilang diperluas dan difokuskan ke area aliran sungai dan bendungan.
Dan juga untuk kendala yang terjadi pada proses pencarian masih banyaknya tumpukan material dan lumpur.
Yang terbawa oleh arus banjir lahar dingin Gunung Merapi.
Sehingga ini membuat para tim kesulitan dalam proses pencarian.
Lebih perjelas, lebih detail lagi.
Radius untuk pencarian ini berapa kilometer mungkin untuk diperluasnya?
Untuk radius pencarian korban hilang di daerah Kabupaten Agam sendiri, ini ada lahan yang terdampak dari bencana banjir lebih kurang 100 hektar.
Jadi bisa dibilang cukup jauh para tim untuk mencari korban hilang dan mencari titik-titik di mana korban akan ditemukan.
Kemudian tadi Anda mengatakan bahwa kendala yang paling di highlight begitu saat ini terkait dengan adanya material dan lumpur.
Sehingga menyulitkan proses pencarian.
Apa upaya yang sudah dilakukan untuk meminimalisasinya, Rizky?
Ya, saat ini para tim melakukan proses pencarian tidak hanya dilakukan oleh tim gabungan SAR, tim SAR ataupun para relawan, tetapi juga dibantu oleh anjing pelacak.
Sehingga ini juga dapat mempermudah para
Yang mengungsi, bantuan apa saja yang saat ini paling dibutuhkan oleh mereka? Ya, saat ini korban bencana banjir lahar Gunung Tinggi masih bertahan di area pengungsian.
Dan untuk bantuan juga masih terus disalurkan.
Dan kebutuhan yang paling mendesak bagi para pengungsi adalah berupa pakaian dalam.
Di mana pada saat kejadian para korban juga hanya.
Tidak bisa membawa barang barang dari rumah mereka.
Jadi apa yang berada di nempel di tubuh mereka itu saja yang mereka bawa.
Sehingga ini yang perlu dibutuhkan oleh para korban.
Dan juga sejak Selasa kemarin hingga sekarang bisa kita lihat di belakang saya ini sudah ada layanan dukungan untuk psikososial yang diberikan oleh Kementerian Sosial bersama Rumah Sakit Ahmad Muhtar.
Jadi bentuk kegiatan yang dilakukan adalah memberikan play terapi kepada anak-anak.
Para korban bisa kembali semangat untuk melanjutkan kehidupannya.
Dan Gita, untuk informasi terbaru,
Lokasi pengungsian yang ada di Kecamatan Canduang, Kabupaten Agam ini akan direncanakan dipindahkan ke lokasi yang awalnya di sekolah.
Dipindahkan ke aula kantor lurah.
Dikarenakan sekolah akan kembali dimulai.
Depan disebabkan karena para siswa akan melaksanakan ujian.
Rizky atas laporan Anda dari Kabupaten Agam.
Dan sebelumnya dari Yohanes di Kabupaten Tanah Datar, Sumatera Barat.
Terima kasih rekan-rekan atas laporan Anda.